Untuk itulah banyak tempat menyediakan berbagai macam layanan perawatan tubuh.
Namun teknologi perawatan seperti ini harganya tinggi karena tergantung pada produk impor.
Begitu pula dengan busana luar negeri yang mahal.
Hal ini yang kemudian berhasil dimanfaatkan Medina Zein untuk mengembangkan usaha lokalnya di Bandung, Jawa Barat.
Dengan modal tabungan sebagai reseller produk kecantikan,
Wanita yang baru berusia 24 tahun ini sukses meraup.
Omset miliaran rupiah.
Ia berhasil membangun kelompok usaha Medina Global Care atau MGC.
Wanita kelahiran 23 Mei 1992 ini telah memiliki produk Lazeta Skincare, MD Glowing Clinic, dan Medina Zein Boutique.
Usaha yang terus berkembang ini berawal dari peran Medina sebagai reseller produk kecantikan.
Saat kuliah di jurusan kebidanan 4 tahun silam.
Pada tahun 2012 dengan modal 30 juta rupiah dari hasil reseller.
Medina tertarik membuka klinik kecantikan.
Bekal keterampilan untuk klinik ini hanyalah kursus estetika yang ia ikuti secara singkat.
Sekarang miliarder muda, namun sebelumnya tidak pernah membayangkan akan sebesar ini usahanya.
Bener-bener nggak nyangka karena awal kan disebut iseng sih enggak.
Di bisnis kecantikan itu memang bener-bener kebetulan aku ngambil sekolah estetika setelah lulus kebidanan.
Emang sama-sama di dunia medis juga, nggak terlalu melenceng jauh.
Jadi aku ngerasa nyaman dan ngejalaninnya juga enak gitu.
Jadi alhamdulillah bisa jadi kayak gini.
Oke, dan modal yang digunakan ini sama sekali tidak menggunakan pinjaman dari bank.
Tidak ada sama sekali.
Karena aku orangnya nggak, bukan nggak suka ya, maksudnya lebih suka memang pengelolaannya semua berputar di apa ya, berputar di.
Modal yang aku punya gitu, nggak mau terlalu memaksakan modal besar atau ngambil dari bank modalnya besar tapi kita nggak bisa memutarkan uang itu kan percuma gitu.
Misalkan kita ngambil ke bank berapa, tapi kita nggak bisa ngelola uangnya, percuma.
Habis juga, nggak bisa berputar uangnya gitu.
Jadi modalnya semua memang dari modal kecil berkembang memang dibesarkan sendiri gitu.
Oke, dan itu berkembang terus.
Dan dari modal 30 juta itu apa saja digunakan?
Apakah cukup untuk menyewa tempat?
atau ada strategi lain
Atau ada strategi lain?
Untuk menghemat biaya ketika awal membuka bisnis.
Pada saat itu kan 30 juta yang pikiran aku cuman cukup untuk interior juga, paling meja-meja, kursi-kursi, sama alat-alat standar, alat facial yang harganya cuma 3 sampai 5 juta aja gitu.
Untuk tempat waktu itu aku sistemnya kayak ada temen aku baik banget, dia kayak meminjamkan tempatnya kayak sistem bagi hasil.
Jadi tapi deg-degan nih setiap akhir bulan tuh kayak.
dapet berapa gitu
Iya, dapat berapa, nutup nggak ya, nutup nggak ya gitu.
Tapi alhamdulillah lancar dan memang akunya fokus menjalankan.
Alhamdulillah.
Meski memiliki klinik, namun Medina tidak puas.
Ia ingin memiliki merek produk perawatan kulit sendiri.
Tapi ia sadar akan keterbatasannya mengenai seluk beluk kesehatan kulit.
Medina kemudian menggandeng beberapa dokter kulit dan kelamin untuk bekerja di kliniknya.
Kita ada rule-nya memang, kita juga ada teamwork sendiri.
Dan kita juga tiap bulan kita ada dokter spesialis yang bakal kita cek kapasitas kita ini.
Jadi kalau misalnya kapasitas kita memang berkurang, kita bakal di.
Setiap bulan bakal dikasih report sama mereka.
Oh, lu kurang ini, kurang ini, kurang ini.
Yang biasanya dari situ kalau bisa ada dokter mau kerja bareng sama kita gitu misalnya.
Mereka siap nggak dengan kondisi yang mereka tawarkan?
Nah, yang paling banyak dicari saat itu satu treatment buat flek dan kedua buat acne.
Untuk kasus-kasus ini kan kita nggak gampang obatin karena kebanyakan orang udah kebanyakan itu rusak karena krim-krim yang udah ada banyak di pasaran.
Nah, kebanyakan mereka ada krim-krim abal-abal, krim-krim racikan.
Nah, kebanyakan kasus-kasus seperti itu memang harus kita treatment dari awal lagi.
Nah, akhirnya kita edukasi lagi ke pasiennya.
Jadi dari penggunaan, pertama dari kejujuran pasien itu dulu.
Kalau pasien itu bilang ke kita dia penggunaannya krim apa.
Nanti dari situ baru kita bisa terapi.
Oh, nanti dia pakainya krim ini.
Nanti dikasihnya berapa persen.
Nanti udah gitu tindakannya ada apa, ada apa, ada apa.
Label produk perawatan kulit buatannya dibuat sangat serius.
Medina menjamin produk kecantikan yang dijual ini aman dan bersertifikasi.
Dan perizinan untuk mendapatkan lisensi dari BPOM?
3 bulan biasanya.
Biasanya kalau cepet memang lagi bahan bakunya memang sudah langsung di ACC itu 1 sampai 2 bulan udah keluar.
Dan apakah itu juga membutuhkan biaya lagi?
Iya, biaya sih nggak terlalu mahal sih.
Per produk sekitar 1,5 juta.
Tak hanya fokus pada produk, peningkatan kualitas pelayanan juga terus dilakukan.
Termasuk menambah peralatan kecantikan.
Oke, dan selalu menghadirkan inovasi-inovasi terbaru.
Jadi setiap per 6 bulan atau per tahun itu setiap kita ikut swam atau ikut apa, tim kita.
Ada salah satu tim kita yang ikut, pasti ada alat atau treatment yang baru di klinik.
Setiap 6 bulan sekali? 6.
Bulan atau paling paling cepat 6 bulan, paling lama satu tahun per tahun.
Oke, seperti yang ini inovasi apa?
Nah, ini perawatan namanya laser. Perawatan apa?
Nah, ini laser Nd:YAG ini dia fungsinya macam-macam.
Nah, fungsinya dia bisa mengangkat sel kulit mati tanpa gatal dan iritasi.
Karena ini bener-bener ngangkat sel kulit matinya secara halus.
Oke, dan ditangani oleh langsung dokter ya?
langsung oleh dokter
Dokter dengan tampilan metal.
Pakai kacamata.
harus dengan laser ya
Ya. Soalnya kan nanti sinarnya kena radiasi.
Oke, dan peralatan ini juga bekerja sama dengan distributor lain.
Iya, dari luar sih kita ambilnya.
Dari Korea dan Jerman.
Karena ya untuk standar apa?

iya sudah selesai
oke jadi ini sudah selesai
iya sudah selesai
Oke, dan kalau saya lihat juga dekorasi di sini kan minimalis tapi juga nyaman.
Ini dekorasi sistem siapa yang mengerjakannya?
Saya memang benar-benar ini untuk ngedekornya gitu, ada timnya juga.
Apakah itu cukup menguras biaya atau dengan Om sendiri itu juga menghemat, memangkas pengeluaran? Ya.
Sebenarnya kalau sama keluarga sendiri kan lebih menghemat budget juga.
Terus memang ini kan basicnya bangunannya bangunan Belanda sih, tapi nggak terlalu dibongkar terlalu heboh.
Nge-press budget juga untuk renovasi sendiri.
Untuk kliniknya sendiri sih per cabang itu bisa sekitar 600 sebulan.
Iya, per cabangnya.
Untuk produknya sendiri yang online.
setelah seluruh jutaan beliau dobatin perusahaan untuk membahayakan bisnis di medina

Bisnis yang dirintis Medina pada Agustus 2012 tak langsung sukses.
Bahkan di 6 bulan pertama,
Omset klinik kecantikannya hanya mampu untuk menggaji satu dokter dan dua karyawannya saat itu.
Hingga akhirnya istri dari Aditya Pramayuda itu menemukan strategi pemasaran yang tepat, yaitu.
Bekerja sama dengan Selegram, pengguna media sosial Instagram yang memiliki puluhan ribu pengikut.
Dan selanjutnya, produk yang dimiliki pun dipasarkan secara online.
Di tahun kedua, promosi dengan menggait artis-artis ibu kota membuat usahanya makin dikenal.
Kalau berbicara mengenai omset dari klinik kecantikan sendiri?
Ini yang paling besar daripada bisnis lain ya, fashion dan juga travel. Iya.
Klinik kecantikan sih, yang apa ya, yang emang usaha aku dari awal.
Yang udah berjalan 4 tahun dan memang yang omsetnya alhamdulillah setiap tahunnya terus meningkat di klinik.
Dan bisa sampai ratusan juta rupiah, miliaran bahkan per bulan. Iya.
Ya lumayan. Untuk kliniknya sendiri sih per cabang itu bisa sekitar 600 sebulan.
600.
untuk kliniknya sendiri per cabang itu bisa sekitar enam ratus juta per bulan
Produknya sendiri yang online di atas 1,5 sampai 2. Baik.
Berbicara mengenai promosi ini, biayanya apakah ditentukan berapa besar seharusnya dari profit?
Sebenarnya selama ini kita masih kayak apa namanya, karena kita ingin membangun brand image sendiri.
Maksudnya kita lagi naikin brand Clinique gitu.
Jadi nggak ada target atau nggak ada maksimal berapa untuk promosi.
Nggak ngeganggu pengeluaran-pengeluaran pembayaran vendor dan lain-lain, itu nggak masalah.
Pemasaran yang tepat membuat klinik kecantikan milik Medina Zein ini selalu ramai.
Customer bisa memilih perawatan dengan biaya mulai Rp150.000 hingga Rp5 juta.
Awalnya saya coba facialnya dulu, facialnya karena sebelumnya juga saya perawatan di berbagai tempat juga.
Cuman di sini saya lebih cocok aja perawatannya.
Gitu. Dari facial.
Sampai ke laser, sampai ke ada sinar gitu, ada di IPL segala macam.
Dan konsultasi juga.
Iya, konsul sama dokter.
Alhamdulillahnya saya cocok pakai produk dan treatmentnya di MD Clinic.
Maka saya awal-awal melihat alat-alatnya, oh cukup canggih gitu kan.
Terus perawatannya juga ditangani oleh dokter-dokter yang betul ahli spesialis.
Jadi saya awalnya enggak, memang tidak merasa khawatir gitu.
Dan di sini tuh alat-alatnya memang banyak sekali.
Untuk perawatan wajah terutama.
Karena di sini juga ada yang untuk menutrisi kulit, ada untuk menghilangkan flek-flek hitam-hitam.
Ada juga tanam benang dan perawatan yang harus di-maintenance seperti krim-krim yang harus dipakai setiap hari.
Karena selain dekat juga dari rumah, terus pelayanannya juga ramah-ramah.
Terus apa ya, baik gitu.
Mempekerjakan karyawan yang terampil dan komunikatif juga menjadi salah satu kunci sukses usaha Medina.
Dan di sini pun karyawan di sini ya.
Karyawan di sini pun selain memberitahu solusi dan semacamnya untuk pasien di sini.
Juga mereka juga harus memberikan contoh pada pasien dan seperti inilah gitu.
Kondisi yang harusnya dirawat.
Mereka punya masalah pribadi pun dijadikan contoh untuk pasien.
Misalnya mereka punya masih jerawat gitu.
Jadi saya juga pengalaman punya kasus seperti ini dan solusinya seperti ini, memakai ini.
Nah, sepertinya jenis kulitnya sama.
Jadi sebagai contoh aja sih buat konsumen.
Di klinik miliknya berlokasi di Bandung, berkat kerjasama dengan para distributor, produk perawatan kulit Medina Zein telah tersebar hingga ke Hong Kong, Malaysia, Singapura, Australia, dan Bahrain.
Komunikasi kepada distributor terus dilakukan untuk menjaga kualitas pelayanan.
Tapi usaha di bidang perawatan kulit rupanya masih belum memuaskan hasrat bisnis.
klinik ini juga sudah berhasrat
Hanya 2 tahun setelah menekuni bisnis klinik kecantikan, Medina Zein melirik peluang bisnis busana dan sepatu.
Itu benar-benar emang dari kecil-kecilan juga sih butik.
Emang bener-bener belanja bahan.
Misalkan cuma belanja 2 juta, 3 juta, tapi udah bisa beli berapa baju terus dijual ke teman-teman gitu.
Awalnya dari situ.
Akhirnya buka store tuh setelah 6 sampai 6 bulan sampai 8 bulan.
8 bulan baru buka.
Dan tetap dengan power of Instagram.
Tuh buat sekarang ya untuk promosi bagus di Instagram sih sekarang.
Sekarang lebih ke website sama Instagram sih kita fokusnya.
Untuk media sosial lain nggak ada.
Dalam hal mendesain baju, Medina bekerja sama dengan perancang busana, Kumi.
Berbagai cara dilakukan agar rancangan baju miliknya sulit.
Jadi emang setiap koleksinya Medina Zein Boutique ini pasti ada detailnya ya.
Seperti setiap koleksi-koleksi sebelumnya, seperti yang untuk koleksi yang Bellenoir.
Terus yang Eid Collection kita ada.
Ornamen-ornamen yang emang itu emang dibuat khusus gitu.
Kayak sebelumnya, kayak yang di Bellenoir, kita dari cuttingnya itu untuk satu baju tuh kebanyakan asimetri.
Menggunakan beberapa bahan dalam satu baju. Selain itu juga ada aksen pleats gitu.
Jadi untuk kesulitan untuk
Ditirunya itu kayak lebih susah karena dari segi potongan juga kita beda sendiri seperti itu.
Kita pasti cuttingnya itu enggak dalam satu cutting gitu.
Jadi harus memerlukan beberapa cutting dan proses itu mungkin akan sulit untuk ditiru massal oleh brand-brand lain atau oleh retail.
Waktu-waktu terdekat sih nggak muluk-muluk.
Aku pengennya bikin.
Kayak SD atau TK yang gratis di daerah-daerah.
Karena aku kan asalnya dari Ciwidey.
aku pengen lagi di cilang
aku pengen lagi di cilang
Kesuksesan di bisnis perawatan kulit MD Clinic dan juga butik bukan berarti dilewati tanpa ujian.
Termasuk penipuan karyawan.
Ini cerita pernah ditipu, ini ketika sudah berjalan berapa lama dan bagaimana untuk mengatasi hal itu agar tidak bisa terjadi lagi?
Itu tahun ketiga perusahaan aku, baru baru tahun kemarin. Berarti sudah
jadi sudah besar
Iya, udah lumayan besar.
Dan itu benar kayak tamparan banget.
Karena oh berarti selama ini aku benar-benar emang kurang hati-hati dan emang terlalu mempercayakan gitu.
Memang harus cek banget setiap hari tuh yang namanya kontrol segala macam, manajer-manajer di briefing segala macam per divisi.
Itu tuh penting banget.
Apalagi perusahaan udah mulai besar, jadi harus bener-bener lebih selektif lagi.
Nah, itu penipuan seperti apa sih yang dilakukan waktu itu?
Waktu itu sih kayak sebenarnya sepele tapi angkanya banyak gitu.
Jadi kayak dari petty cash sih.
Dari petty cash, uang petty cash di perusahaan gitu.
Ya nggak keras saya sehari berapa juta berapa juta.
Terus akhirnya setahun diakumulasiin udah lumayan besar.
Kini, Medina menempatkan beberapa anggota keluarganya pada posisi-posisi penting perusahaan agar kasus penipuan tak kembali terjadi.
Iya sih, untuk pengawasan dulu emang belum terlalu ketat karena emang kita dulu belum menggunakan sistem.
Untuk sekarang kita emang udah ada sistem.
Jadi untuk dari bagian keuangan, dari admin, semuanya udah terkoneksi, jadi mudah dicek langsung secara online. Gitu.
Bersama sepupu ipar inilah perempuan yang menikah di usia 19 tahun ini semakin percaya diri mengembangkan usahanya dengan merambah bisnis tour and travel.
Untuk travel sendiri sih.
kita cari perusahaan
Kita cari yang unik sih emang sejauh ini belum ada ya untuk travel-travel yang mendatangkan artis terlalu banyak.
Jadi kita emang beda dari yang lain sih, dari fasilitas juga kita ngambilnya yang kelas atas.
Kegigihan Medina Susani Daivina Zaid menjalankan usaha yang kini telah mempekerjakan 100 karyawan mampu menaklukkan hati kedua orang tuanya yang sempat tak mendukung langkah Medina.
Orang tua memang lebih ingin anaknya bekerja sesuai pendidikannya di bidang kebidanan.
Satu, saya udah masuk biaya besar.
Kedua, punya gelar atau punya ilmu, buka klinik nanti tim dengan temannya nggak jadi masalah kalau mau menggeliti klinik kecantikan, tapi ya dalam medis kebidanannya nggak lupa atau udah memegang SIM-nya gitu.
Kalau nggak lulus, nggak wisuda kan berarti nggak punya gelar apa-apa gitu. Maksudnya bukan gelar, keahlian apa-apa gitu.
Banyak kesempatan Teteh untuk banyak meraih.
Maksudnya banyak menyerap tenaga kerja, itu yang kita banggakan. Makanya sehingga Teteh harus hati-hati.
Yang Teteh sekarang bantu berat, bukan hanya keluarga, tapi banyak karyawan, banyak orang.
Itu aja yang kita pesankan.
Mengkontrol diri kan.
Kalau dulu kan setiap ada bonus karyawan kan harus misalkan ke Bali ke mana.
Saya arahkan ya udah diumrohkan aja karyawan.
Jadi di Lebih ke itu spiritual. Spiritual.
Keberhasilannya dalam bisnis di bidang perawatan kulit, butik, dan tour and travel tidak membuat ibu satu anak ini berhenti bermimpi dan bermanfaat bagi orang lain.
Dari sekian banyak bisnis yang Medina sudah jalani, mulai dari bisnis kecantikan, lalu juga travel dan fashion, apa peran yang paling penting dalam mengembangkan bisnis ini?
Sebenarnya peran yang paling penting karena dari awal sistem promosi yang selalu kuat di perusahaan aku, jadi menurut aku promosi yang paling penting dan konsisten.
Jadi benar-benar kita kalau mau usaha nggak boleh apa ya namanya? Setengah-setengah. Iya, nggak boleh setengah-setengah.
Harus yakin dan konsisten dan promosi yang paling penting, harus kuat promosi.
Dan ke depan ingin apa lagi? Ada inovasi apa lagi?
Sekarang alhamdulillah saya lagi bikin perusahaan kosmetik untuk kecantikannya sendiri, kosmetik halal.
Bulan depan insya Allah launching untuk butiknya sendiri.
Karena memang butik kan awal-awal hanya iseng-iseng.
Tapi sekarang alhamdulillah udah mulai difokusin pengen ikut apa ya? Mungkin tahun ini ikut Indonesian Fashion Week.
Dan juga mau membangun sekolah gratis.
Iya, kok tahu?
Itu seperti apa, sekolah apa? Sekolah kecantikan kah atau butiknya?
Untuk sekolah gratis, untuk waktu-waktu terdekat sih nggak muluk-muluk. Aku pengennya bikin kayak SD atau TK yang gratis di daerah-daerah.
Karena aku kan asalnya dari Ciwidey, bener-bener daerah, dan memang di daerah sana masih banyak banget apa ya?
Masih banyak banget daerah yang memang membutuhkan sekolah gratis gitu.
Pengen banget dibuka di daerah-daerah gitu untuk sekolah atau pesantren gratis.
Kegigihan Medina menunjukkan tak ada yang sia-sia jika bekerja keras untuk mencapai mimpi besar.